Masih bersama saya Maido Pelfrina di Rumah Pemilu, Saudara, memasuki masa tahapan Pilkada, Partai Demokrat.
Masih enggan untuk mengungkap dukungan kepada salah satu nama yang akan maju menjadi calon gubernur di Pilkada DKI Jakarta.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY menyebut soal dukungan kini masih menjadi pembahasan di internal partai.
Sebelumnya AHY mengatakan Partai Demokrat baru akan membahas bursa pencalonan Gubernur DKI Jakarta setelah penetapan hasil pemilu 2024 oleh KPU.
Masuk bursa calon gubernur Jakarta 2024, Basuki Tjahaja Purnama alias Ahok.
Bicara soal solusi mengatasi kemacetan Jakarta.
Ahok menyebut beberapa solusi mengatasi masalah kemacetan di Jakarta belum terrealisasi sepenuhnya.
Ketika menjabat sebagai Gubernur Jakarta pada periode 2014 hingga 2017.
Nama Ahok dimunculkan oleh Sekretaris DPD PDIP Jakarta.
Kita berharap kendaraan yang masuk, yang bekerja di ibu kota, selain ada kendaraan umum, kita tahu ada LRT, ada MRT.
Nah, yang kedua yang mau kita lakukan adalah parkir-parkir yang luas, yang murah.
Bahkan sampai gratis kalau dia mempunyai tiket bus langganan.
Misalnya mungkin Bapak Ibu, Saudara masih ingat di Jakarta, saya menyediakan bus lantai bawah yang gratis di sepanjang jalan-jalan protokol.
Untuk apa kendaraan gratis masuk bus tingkat?
Nah, dulu konsep saya itu membangun di bawah Monas.
Yang hampir 70 hektar gitu ya.
Itu bangun parkir bawah tanah.
Sehingga kendaraan yang mau masuk ke Sudirman Thamrin begitu macet.
Itu mereka akan parkir di sana.